Moms, aku tahu. Jangan-jangan Encut itu nggak berani datang ke sini karena dia takut nanti.
Kalau naik motor dikejar-kejar lagi sama Om Tatang. Motor, motor. Kompak juga.
Eh, cu, kamu teh di mana, Neng?
Di Ciraos. Papa juga mau ke sana ini.
Eh, papa teh mau main-main aja.
Kamu hati-hati di jalan ya, Nak.
Enggak, Mak. Gak ada apa-apa.
Beneran? Gak ada apa-apa.
Kalau ada apa-apa.
Jangan dipendam sendiri.

Kang. Kok ini, Neng?
Kopi hitam, Neng. Oh iya, maaf ya, Kang.
Apa, Kang? Ini, Kang, tadi kan saya pesan kopi hitam, dibikinnya kopi kayak gini, Kang.
Oh iya, Kang. Ice, ini teh kenapa salah lagi? Ya, Mang, maaf. Salah sedikit aja diomelin.
Bukan salah sedikit diomelin, tapi kerja teh yang bener.
Cilok, carilok di cilokan ye.
Ratusan. Cuy. Assalamualaikum, Kang Aceng, Kang Dadang. Waalaikumsalam. Gimana? Sehat? Alhamdulillah, Kang.
Kenapa mukanya kok lesu bener? Ya, kita masuk ya. Oh iya, dengar-dengar habis lebaran dia mau nikahnya.
Iya, Kang, tapi mampet di urusan KUA. Kenapa? Saya teh nggak punya KK sama KTP, Kang. Kamu.
Nggak punya KK sama nggak punya KTP, ya nggak bisa nikah tuh, cuy.
Kamu teh berdiri pas banget di depan orang yang kamu butuhkan.
Udah, minta aja sama si Dadang.
Dadang teh orang paling kaya se-Ciraos, cuy. Ya, Dang? Hah? Kamu teh berdiri pas banget di depan orang.
Tapi kalau Kang Dadang ada.
Cuy mau minjem, mau bikin KTP sama kakak nembak.
Gak ada, dia banyak dia mah.
Maksud kamu bikin kartu keluarga sama KTP palsu begitu?
Kalau begitu saya emang nggak bisa bantu.
Saya nggak bisa tuh ikut ikutan masalah pemalsuan begitu.
Gak bisa, apa nggak mau ngasih pinjem?
Apaan sih kamu, Ceng?
Nih ya, kalau kamu bikin kartu keluarga sama KTP palsu.
Itu sama juga tindakan penipuan.
Jadi maaf ya, saya tidak bisa bantu.
Saya nggak bisa tuh ikut-ikutan tindakan penipuan seperti itu, cuy.
Tolongin atuh biar Encuy itu bisa nikah.
Gimana kamu teh?
Nggak ngerti juga sih nih.
Cuy, dengan saya menolak memberikan pinjaman kepada kamu,
Itu berarti saya sudah menolong kamu.
Supaya tidak melakukan penipuan.
Si Ucuy itu mau pinjam duit buat bikin KTP sama KK.
Mau pinjam sama Dadang.
Eh, nggak dikasih.
Ya malum lah, Mak.
Dadang kan medit, merki, cap jahe.
Itu teh sudah murah, Mak, pakai jasa calo.
Emak ada, tapi cuma.
Gak apa-apa, Mak.
Biar kurangnya cuy cari lagi.
Alhamdulillah, hatur nuhun, Emak.
Nanti kalau Encuy sudah ada.
Kalau begitu Encuy langsung permisi.
Semoga lancarnya cuy ya.
Contoh yang baik.
Mah pelit.
Masukin apa?
Gak usah ya, Mak.
Cucu ke mana sih?
Nyampe-nyampe.
Encutnya lagi sibuk bingit.
Kali, Moms.
Sibuk apa sih, Tut?
ust itu udah nyuruh
nah di layering kak
karun apa tuh balik
Sampai sini atuh.
apa ada sorang
Dia takut nanti kalau naik motor dikejar-kejar lagi sama Om Tatang.
Kompak juga kita ya.
Aduh, aduh, ih, aduh.
Sih?
Lagian bikin repot aja sih. Aduh.
cu cu yang mencet
Kamu tuh kenapa sih?
Pakai dibawa ke sini.
Heran Cece.
Motor cucu mau diambil sama Kang Tatang.
Pokoknya kalau ini semua udah selesai, kamu harus pel di lantai.
Tut nggak boleh.
eh sendal cucu
Kenapa jam segini baru sampai?
Aku itu lagi godek-godek.
Kenapa jam segini baru sampai?
Si Eha udah pulang?
Pesawatnya ditunda jadinya jam 4.
Dari tadi teh cucu mau langsung ke sini.
Ih, tiba-tiba di tengah jalan motor cucu teh di stopin sama Kang Tatang.
Terus kan cucu tahu.